Warga miskin sebuah desa di Jombang, Jawa Timur mengeluhkan kualitas beras untuk rumah tangga miskin dari Bulog, bau dan juga mengandung kutu.
Meski warga sudah melapor ke perangkat desa, namun belum ada respon dari pihak Bulog.
Warga Dusun Tanjung, Desa Tanjung Wadung, Kabupaten Jombang, Jawa Timur sibuk gara-gara beras raskin.
Meski sudah digiling ulang, kualitas beras tetap jelek.
Sementara jika tidak digiling ulang, beras untuk rumah tangga miskin dari Bulog ini tidak bisa dimakan.
Sejumlah warga masih menyimpan beras yang dibeli seharga Rp1.600 per kilogram ini.
Terlihat ada kutu yang berkeliaran pada beras yang disimpan.
Rasanya nggak enak, baunya apek, ada kutunya, ada ulatnya, rasanya nggak enak.
Baunya apa? Banyak lasnya itu diterima aja.
Ini apa bisa dimakan, Bu?
Ya kalau di blower ya bisa, tapi dengan dicampur dengan beras yang enak.
Ya, dicampur sedikit.
Kalau seperti ini aja dimasak.
Doyan apa? Ya nggak doyan, meskipun orang miskin ya nggak mau dong.
Perangkat desa yang menerima laporan warga mengaku tidak bisa berbuat banyak.
Meski sudah mengajukan protes, belum ada tanggapan dari Bulog.
Kantong, cuma satu koli itu 15 kilo.
Kualitas berasnya 2 bulan ini itu kurang bagus.
Termasuk yang terakhir nih Pak ya?
Termasuk yang terakhir.
Warga mengaku masih ada tengkulak yang mau membeli beras dengan harga Rp5.000 per kilogram.
Namun warga berharap Bulog segera memberikan beras pengganti.
Sutomora Arjo, Jombang.